Hingga kini dunia medis masih belum berhasil menemukan obat untuk kanker.
Nah, sejauh ini upaya para pejuang kanker untuk sembuh adalah dengan menjalani serangkaian operasi dan juga terapi.
Mereka memiliki alat radioterapi yang lebih canggih sehingga durasi terapi dilakukan juga lebih singkat.
Jadi bagaimana cara kita menghambat, salah satunya adalah memberikan radiasi yang juga sekaligus dalam tanda kutip mematikan tentunya gitu.
Nah, radiasi-radiasi yang baru, yang menggunakan alat-alat atau teknologi yang baru pada saat ini, yang paling penting nomor satu adalah waktunya yang tentunya lebih sedikit.
Yang kedua adalah semua generasi baru untuk alat-alat radiasi ini.
Memiliki presisi yang sangat baik.
Radiasinya itu juga mengenai jaringan-jaringan yang sehat.
Yang tidak hanya untuk kanker saja.
Untuk biayanya sendiri, radioterapi di Mayapada Hospital dibanderol dari 7 juta hingga 60 juta per terapi.
Tergantung dengan jenis kanker dan tingkatan terapi yang telah dikonsultasikan dengan dokter yang menangani.
Saat ini radioterapi di Mayapada Hospital memang belum ditanggung oleh BPJS Kesehatan.
Namun menurut Direktur Mayapada Hospital,
Dr. Markus Waseso, komunikasi dengan pihak BPJS sudah dibangun sehingga layanan ini juga bisa dimanfaatkan pasien kanker BPJS.
Saat ini rumah sakit kami, Mayapada Hospital Tangerang, itu sudah bekerja sama dengan BPJS Kesehatan, khususnya cabang Kota Tangerang.
Untuk beberapa jenis pelayanan yang lain.
Tetapi khusus untuk layanan radioterapi ini saat ini belum.
Tapi kami sudah mengajukan proses pengajuan izin itu.
Di mana setelah izin dari Bapeten diberikan, maka kita akan mendapatkan izin lebih lanjut dari Kementerian Kesehatan dan dari BPJS Kesehatan.
Perwakilan Dinas Kesehatan Kota Tangerang yang hadir dalam peresmian Selasa siang berharap keberadaan radiasi onkologi di Mayapada Hospital dapat meningkatkan pelayanan terhadap pejuang kanker di Banten, khususnya Kota Tangerang.